Woi, trailernya sih udah keren banget ya, pemirsa. Nah, Anda tidak perlu menunggu
Agustus untuk bisa bertemu dengan pendekar Sableng itu karena Wiro Sableng sudah hadir.
Di studio Good Morning, tapi kali ini bajunya beda ya. Iya dong, 212 cuma baju-baju seperti masyarakat.
Pada umumnya. Good morning, Sherina, Vino. Halo Mas Adri, Mas Adrianto ya, ini selaku production designer.
Dari film 21 Iya, by the way, trailernya memang keren banget nih. Sejauh ini apa kita ikutin ya.
Looknya bikin kita ini gemes pengen nonton. Banget, banget, banget. Dan akhirnya dimajuin tanggal tayangnya.
Betul kan ya? Iya, betul, betul, betul. Terus ini gimana rencana ini nih? Kenapa dimajuin? Awalnya itu dulu deh.
Sebenarnya tadinya September terus jadi 30 Agustus, sebetulnya produser sih yang lebih tahu. Cuman ya.
Salah satunya kan karena memang masyarakat udah pada banyak yang nunggu nih gitu. Katanya kelamaan.
Kelamaan, ya udah deh dimajuin. Ya, saya juga nunggu sih sebenarnya terus terus. Gitu.
Akhirnya dimajuin karena request dari masyarakat juga ya. Salah satunya. Salah satunya. Seperti itu. Nah, ini yang
Menarik sebetulnya Sherina nih. Sherina ini kan Biasanya berantemnya dia pikir. Nah, gitu. Sekarang pakai selendang kan? Iya dong. Jadi gimana?
Iya, awalnya gabung ke film ini gimana, Sherina? Awalnya sih sebenarnya memang aku sempat dengar-dengar.
Dari beberapa orang bahwa Lifelight Pictures sedang menggarap Wiro Sableng gitu. Dan itu exciting.
Banget karena mendengar itu pasti nggak mungkin main-main gitu kan. Dan aku mengenali Wiro dari.
Zaman sinetronnya, pas masih kecil aku nonton sinetronnya, aku kenal dengan sosok Wiro dan.
Sinto. Tapi lebih dari itu aku nggak inget karena masih kecil. Sampai akhirnya ketika aku lagi nggak di Jakarta.
Aku sering WhatsAppan sama Mbak Lala. Sebenarnya nanya soal film gitu karena aku ingin apa ya, menimba ilmu lah gitu. Terus Mbak Lala mention soal Wiro Sableng dan dia mengirim
Konsep artnya yang dikerjakan oleh Chris Lee dari Caravan. Terus wah, ini keren banget sih, ini beda dari
Yang lain sih. Jadi ada karakter namanya Anggini Share. Terus akhirnya dijelaskan Anggini seperti ini dan respon.
Pertama aku adalah kenapa kenapa aku gitu. Aku terakhir main film tuh udah lama banget dan.
Itu juga bukan, aku nggak memandang diriku sebagai aktor gitu dan tidak memahami acting segitunya.
Gitu. Tapi karena diberikan kepercayaan itu, akhirnya aku menghilangkan ragu dan karena ini.
Adalah sebuah produksi yang sangat luar biasa dengan cast yang juga di mention oleh Mbak Lala.
Adalah orang-orang yang aku ingin belajar banyak juga. Terus ya jadi nggak mungkin enggak sih gitu.
Pengalamannya ini banget dong ya, apa namanya? Banget sih. Ketemu sama Vino juga ini kan aktor kawakan nih, Cie.
Harusnya sudah sejak Vino kecil udah tahu banget kan nih ya, sebagai ayahnya juga yang membuat karakter.
Wiro Sableng ini? Tahu sih iya, cuman saya harus jujur juga bahwa saya bukan menjadi
Orang yang paling tahu tentang Wiro Sableng gitu. Jadi ketika saya diajakin, justru tim dari live.
Pictures, Lala dan.
Semuanya itu memang udah apa namanya, sudah meriset lebih detail lagi tentang Wiro Sableng. Dan ketika saya
Dilihat rencana desainnya seperti apa dari desainnya Bang Anto, Chris Lee, saya lihat wah gila ternyata.
Ayah saya nih punya karya yang luar biasa banget gitu. Luar biasa. Dan ini salah satu kesempatan.
Jadi nggak sadar selama ini aja. Bukan yang nggak sadar gitu, karena Karena dulu salah satu saya pengen keluarga. Makin sadar.
Pengen Wiro Sableng ini diangkat lagi karena Lavigne Pictures, Lala pernah bilang kita pengen bikin.
Wiro Sableng naik di level yang lebih tinggi lagi gitu. Nah, ternyata dibuktikan gitu dari awal sudah.
Dibuktikan dengan konsep artnya, apanya semuanya. Dan buat saya ini salah satu kesempatan saya untuk ikut.
Bersama teman-teman melestarikan Wiro Sableng ini gitu. Maksudnya teman-teman di belakang yang bukan bagian.
Keluarga aja berjuangnya gila-gilaan gitu kan, bekerja keras untuk membuat Wiro Sableng ini menjadi.
Yang apa namanya, bangkit lagi menjadi yang terbaik gitu. Masa saya keluarganya nggak ikut di situ sih, rugi banget gitu. Iya.
Hanya kan sosok Wiro Sableng ini apa ya, karakternya tuh kuat banget ya dengan kesablengannya itu gitu.
Dengan Mas Herning juga lagi kan ya pada saat itu. Bisa masuk ke karakter itu tuh kayak gimana prosesnya?
Sebenarnya prosesnya juga bukan karena saya sendiri, tapi bantuan dari teman-teman yang lain juga gitu.
Dengan dari kru, dari cast yang memang benar-benar membuat Wiro Sableng ini menjadi milik bersama gitu.
saya baca lagi bukunya saya pengen tim tuh pengen wiro sableng ini dikembalikan lagi rohnya seperti bukunya gitu
Tim tuh pengen Wiro Sableng ini dikembalikan lagi rohnya seperti bukunya gitu.
Lucunya tuh seperti apa? Bukan yang cengengesan terus, bukan yang slapstick gitu, tapi lebih situasional, lebih gila dalam arti ya siapa pun lawannya, sekuat apa pun lawannya dia santai aja gitu. Dia sableng aja gitu.
Jadi tetap apa ya? Tetap punya simpatik gitu loh, bukan sableng yang goblok gitu.
ya spektaklinya pasti tinggi ya apalagi ini kerja sama sama dua puluh th century fox itu

Kalau yang sebagai tim di belakang layar, Bang Anto menghidupkan kembali karakter-karakter dari mulai Wiro Sableng,
Anggini, ada lagi tuh saya paling tahu Dewa Tuak ya, kakek Serbaton.
Segala macam itu kan beda gitu. Gitu gimana prosesnya? Prosesnya lumayan lama sih.
Pertama kali ketemu Lala tuh kan tahun 2016. Waktu kita ngobrol-ngobrol, terus Lala bilang kita mau bikin.
Wiro Sableng, terus wah menarik banget nih, terus akhirnya terus ada Karavan, tim dari Karavan, jadi.
Itu kita bikin konsep awalnya itu setelah saya baca terus kira-kira apa yang paling pas buat ini.
Karena kita nggak mau juga kayak dibilang Vino tadi, pingin kita angkat ke level yang lebih tinggi lagi.
Gimana caranya yang lebih bagus. Tetap karakter aslinya dari buku nggak hilang, tapi tetap kekinian terus.
Modern gitu, terus funky, terus stylish gitu.
Di kepala saya waktu itu Indonesia ini harus kelihatan Indonesia, harus kelihatan bukan silat.
Cina, Jepang atau Korea. Ini looknya harus benar-benar orang ngelihat, oh ini film silat tapi kok beda gitu.
Ya. Jadi memang semua elemen yang kita pakai untuk desain itu mulai dari kostum, setting.
Apa segala macam, benar-benar semua yang kita inspirasinya itu dari Indonesia. Terus prosesnya.
Mungkin waktu itu sama Chris hampir 5 bulan ya. Mulai dari sketsa, saya bikin sketsa pensil sama.
Konsep dari karakter per karakternya, kostumnya kurang lebih kayak apa. Anggini itu kira-kira dari mana.
Materialnya kira-kira apa. Terus kalau kita lihat bajunya Anggini itu ada.
Material ulos yang ditaruh di bajunya. Iya. Terus kalau
Jadi masing-masing itu dikembangin, terus setelah itu didetailin lagi gambarnya oleh tim.
Karavan. Kebetulan sebenarnya Chrisley saya nggak bisa ikut, dia bisa cerita sedikit. Mereka bikin detail dari.
Yang udah dikonsepin itu satu-satu sampai jadi.
Jadi kayak mungkin prosesnya kayak satu karakter itu bisa sampai 3 kali pertemuan.
Kayak Wiro tuh kalau nggak salah tuh gambar tuh sampai 4 sampai 5 kali.
Sampai kita akhirnya nemuin satu gambar yang benar-benar mewakili ini Wiro nih.
Secara kostum dan itu untuk basic konsepnya.
Terus habis itu kita juga bikin konsep art.
Dalam artian kita ambil beberapa scene dari skenario yang udah jadi.
Yang kita bikin ilustrasinya kurang lebih.
Kalau kita lihat gambar itu, kita langsung tahu rasa filmnya itu kurang lebih kayak gini. Gitu.
Itu sendiri makan waktu hampir 4 bulan.
Sebelum kita eksekusi detail lagi ke kayak kainnya apa, pola potongannya kayak apa.
Kalau kita lihat tuh Wiro tuh ininya tuh jahitan bajunya, terus lihat potongan kostumnya yang di tangan tuh. Itu. Itu kan.
Itu kan sebenarnya kayak kemeja dibalik gitu.
Maksudnya untuk dapetin feel itunya apa, handmade-nya gitu.
Kalau lihat konsepnya ketika pas jadi bajunya itu mirip banget sih memang.
Sama banget gitu.
Jadi memang ya beda lah kalau dikerjain dengan serius tuh emang beda banget.
Jadi memang semua karakter ini ada gambarnya.
Semua karakter golongan putih, golongan hitam, semua ada.
Ini kan sutradara Angga ya yang direct gitu.
Bikin film film drama lah ya.
Drama Filosofi Kopi, kemudian juga sekarang masuk ke film action gitu bisa dibilang.
Ya, makanya ini sebuah kerja tim ya.
Jadi memang bukan kerja perseorangan.
Jadi memang kita tuh dibantu oleh ada Kang Yayan Ruhian juga yang sebagai action choreographer gitu.
Terus apa namanya, ada Chan Mancing juga, action director.
Jadi memang kekurangan-kekurangan dari masing-masing.
Tim di film ini memang saling menutupi gitu.
Apa namanya, Bang Anto sebagai production designer juga mendesain apa namanya.
Wiro Sableng Universe ini bersama produser itu luar biasa banget gitu.
Saya melihat, saya membaca bukunya dan ketika melihat apa yang mereka gambarkan itu.
Imajinasi, oh iya emang yang gue bayangin begini banget nih.
Ketika melihat rumah Sinto Gendeng pertama kali datang ke set.
Oh, ini seperti sama banget kayak yang saya bayangin, bahkan lebih gitu.
Bang Antoni membuat rumahnya itu sampai ke dalamnya, sampai ke centong airnya itu memang benar-benar real gitu.
Ada ceritanya gitu, bukan hanya Memang jadi.
Konsep yang saya lihat dari gambarnya tadi, sketch itu, terus diilustrasikan menjadi apa namanya?
Terus juga apa namanya, ketika melihat aslinya ini sama banget gitu, kayak keluar dari komik.
Iya, jadi intinya tuh pengen banget lah ya.
Boleh dong terakhir nih promo sedikit filmnya tayang tanggal berapa?
Oh, kedua ya, kedua ya.
Pokoknya kalau kalian semua udah siap sableng, jangan lupa nonton Wiro Sableng tanggal berapa? Mana tuh shot? Nah.
Kalau kalian mendapatkan pengalaman yang berbeda di film Indonesia, harus nonton Wiro Sableng.
tiga puluh agustus ya
Kita semua nonton bareng juga deh.
kalo gitu selamat ya buat temen temen semuanya
Kasih banyak.
Amin. Mudah-mudahan gitu kan katanya tayang juga di beberapa negara ya selain di Indonesia.
Kita nantikan 30 Agustus.
Sementara yang kita nantikan hari ini nih, pagi ini adalah pendaftaran calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Seperti apa persiapannya kita akan ikuti setelah jeda.
terima kasih sekali fakta beran mama sana berterima kasih